Polri sedang merekam proses dari rekonstruksi kasus pembunuhan berencana terhadap Brigadir Yosua.
Dan ini Ibu Putri Candrawathi yang juga tersangka melakukan peran adegan.
Kita tidak tahu apa adegan yang ada di kamar ini.
Ada Brigadir Joshua dan Ibu Putri Candrawathi.
Tadi malam Ibu Pece telah dilaksanakan pemeriksaan.
Kemudian ada permintaan dari kuasa hukum atau lawyer Ibu Pc untuk tidak dilakukan penahanan.
Penyidik masih mempertimbangkan pertama alasan kesehatan.
Masih memiliki balita.
Penyidik juga telah melaksanakan pencekalan terhadap Ibu Pc.
Dan pengacara menyanggupi untuk Ibu Pc akan selalu kooperatif.
Jadi itu pertimbangan.